Jemaah Islam Aboge di Desa Kracak,

Tetap dilakukan sesuai protokol kesehatan.
Selain menggunakan masker dan menjaga jarak,
Anggota jemaah juga diminta membubarkan diri.
Tanpa bersalam-salaman usai salat berjamaah.
Miturut aturan dari pemerintah.
Yang mengikuti sholat Idul Fitri harus pakai masker.
Nah, itu jaraknya 1 meter.
Selain di Banyumas, salat Id berjamaah.
Pada Senin pagi juga dilaksanakan.
Ratusan anggota jemaah Aboge di Purbalingga, Jawa Tengah.
Pelaksanaan sholat Idul Fitri bagi jemaah Aboge.
Dipusatkan di Masjid Raden Said Kuning.
Desa Onje, Purbalingga.
Salat yang dipimpin oleh salah satu keturunan.
Raden Said Kuning ini berjalan khusyuk.
Sedangkan khotbah dilakukan oleh pimpinan Aboge.
Di Desa Onje dengan menggunakan bahasa Jawa.
Sebetulnya ini warga Desa Unje ini.
Khususnya yang Hari Raya Idul Fitri sekarang ini.
Sebetulnya itu warganya banyak.
Namun sudah saya kasih tahu.
Umumkan kalau yang takut ya jangan berangkat.
Meski para jemaah wajib mengenakan masker,
Namun ibadah dijalankan tanpa menjaga jarak.
Usai sholat Id berjamaah.
Warga juga saling bersalaman sambil mengumandangkan sholawat.
Tim Liputan CNN Indonesia.